Pemerintah akan memberikan insentif atau subsidi untuk pembelian mobil dan motor listrik.
Untuk mendorong penggunaan kendaraan listrik yang lebih masif.
Dan dapat membantu fiskal karena subsidi untuk bahan bakar fosil ini nantinya akan semakin berkurang harapannya ya.
Kita akan membahasnya dengan Yusuf Wibisono yang merupakan Direktur dari Indonesia Development and Islamic Studies.
Selamat malam, Mas Yusuf.
Malam, Mbak Mevri.
Iya, sebelumnya sebelum saya bertanya pada Anda, saya ingin menginformasikan juga nih Mas Yusuf.
Sebenarnya kami sudah berupaya untuk menghubungi begitu ya pihak dari Kemenko Marves.
Kemudian juga dari Kementerian Perindustrian untuk bisa bergabung sebenarnya membahas tentang roadmapnya akan seperti apa.
Kemudian kita akan mengupas subsidi mobil listrik, motor listrik ini akan seperti apa.
Namun sayangnya pihak-pihak terkait tersebut menyatakan tidak bisa bergabung.
Termasuk di antaranya BKF juga nih yang diharapkan bisa bergabung malam ini.
Langsung ke Mas Yusuf saja nih kalau begitu ya.
Mas Yusuf, kalau menilai nantinya akan ada wacana nih ya Mas ya.
Subsidi bagi mobil listrik besarannya 80 juta rupiah.
Kalau motor listrik sekitar 8 juta rupiah nih akan ada subsidi.
Menurut pandangan Mas Yusuf seperti apa?
Seberapa mendesak sih sebenarnya diberikan subsidi di tahun 2023?
Ya, Mbak Maifri, ini menurut kami agak membingungkan ya Mbak ya.
Ini wacananya begitu mendadak ya, tiba-tiba keluar dan.
Seolah kemudian harus dipaksakan tahun 2023 ini harus keluar insentif tersebut.
Menurut kami ini kebijakan yang pertama terlalu dini.
Dan yang kedua juga berpotensi salah sasaran.
Pertama terlalu dini karena kita masih belum memiliki roadmap yang jelas untuk transisi energi.
Ini menjadi aneh ketika sekarang tiba-tiba kita menggegas kendaraan listrik dengan subsidi besar-besaran ini.
Ketika di sektor hulu kita, kita masih ketergantungan sangat luar biasa kepada batu bara.
Menjadi aneh begitu kalau menjadi sembuh begitu ya.
Kalau kita kemudian bergegas ke kendaraan listrik tanpa mempersiapkan hulu terlebih dahulu gitu.
Jadi seharusnya subsidi besar-besaran itu ditujukan.
Untuk energi terbarukan dulu seharusnya.
Masyarakat didorong untuk semakin dekat, semakin familiar dengan energi terbarukan.
Yang justru sekarang masyarakat memiliki keinginan tinggi, justru malah tidak difasilitasi oleh pemerintah.
Misal PLTS atap misalnya.
PLTS, pembangkit tenaga listrik surya ya.
Di atap masyarakat.
Itu sampai sekarang masyarakat masih disulitkan itu.
Itu sulit turun.
Jadi aneh begitu.
Ketika masyarakat sudah sangat menginginkan energi terbarukan ya.
Antara lain PLTS atap nggak dapat.
Boro-boro dapat subsidi begitu ya.
Malah dipersulit gitu PLN.
Ini justru kendaraan listrik yang belum jelas begitu ya.
Ini malah besar-besaran gitu.
Kan kita jadi melihatnya ini ada apa gitu.
Dengan pemerintah.
Nah, pertanyaan.
Kita sulit melihat ini buat apa.
Pertanyaan besarnya, ada apa nih dengan pemerintah?
Ini juga kemudian menimbulkan persepsi atau dugaan dugaan.
Bahwa akan ada ruang yang bisa dimanfaatkan begitu ya, Mas Yusuf.
Oleh pihak-pihak tertentu terkait.
Untuk bisa mengambil untung begitu dari adanya subsidi ini?
Nah, itu yang kita khawatirkan, Mbak Mevri ya.
Kita mengkhawatirkan ada free rider, ada penumpang-penumpang gelap.
Agenda-agenda transisi energi.
Untuk kepentingan pribadi begitu.
Kita tidak berharap demikian ya.
Bahwa tujuan besar kita untuk transisi energi ini.
Benar benar harus berbasis kepentingan masyarakat luas.
Dan sekarang tujuan kita untuk transisi energi ini.
Harusnya dioptimalkan terlebih dahulu di sektor hulu.
Yaitu di energi terbarukan.
Nah, ini sebenarnya ada ini Mbak Maifri ya.
Yang kita melihat ya.
Ada kecurigaan kita yang besar.
Itu ini sebenarnya agenda yang masih berurutan.
Dengan wacana sebelumnya.
Upaya menghapus pelanggan PLN 450 volt sampai 900 volt.
Dan kemudian upaya transisi ke kompor listrik begitu ya.
Ujungnya satu, yaitu PLN oversupply listrik.
Tahun 2023 itu diperkirakan 7,5 gigawatt.
itu nanti sampai dua ribu tiga puluh
Perkiraannya sampai 40 gigawatt.
Jadi ini memang ada kesalahan dalam pengelolaan sektor kelistrikan kita.
Di mana PLN mengalami oversupply luar biasa.
Dan ini kemudian ditimpakan ke masyarakat.
Yang ujung-ujungnya APBN diminta menanggung beban.
Tapi kalau kita lihat.
Pemerintah ini bisa dikatakan cukup optimistis ya Pak Yusuf.
Bahwa pasarnya itu ada di Indonesia.
Terkait dengan kendaraan listrik.
Kemudian sumber dayanya juga kita punya banyak.
Begitu klaim dari pemerintah kan.
Terkait dengan hal tersebut.
Tapi kalau kita kaitkan dengan bagaimana kemudian nafas utamanya adalah.
Untuk mengurangi emisi karbon.
Untuk bisa menciptakan suasana lingkungan yang lebih baik begitu.
Menurut Anda, kenapa kemudian sepertinya arahnya
Pemerintah ini lebih kepada pemberian kendaraan listrik individu begitu.
Dibandingkan dengan berusaha mengonversi.
Atau merubah gaya hidup.
Agar masyarakat ini lebih bisa mungkin.
Menaiki kendaraan transportasi publik massal.
Yang juga mungkin bisa berasal dari kendaraan listrik.
Ya, betul sekali Mbak Mevri ya.
Kita juga melihat ini.
Kita tidak ada yang menolak ya.
Wacana untuk emisi zero.
Kemudian masyarakat yang semakin familiar dengan.
Kendaraan non fosil dan seterusnya gitu ya.
Menjadi aneh ya.
Ketika basisnya lagi-lagi adalah kebijakan yang
Cenderung atau bias ke.
Kepentingan kelompok tertentu.
Dalam hal ini produsen mobil motor listrik gitu ya.
Yang kita melihat sebenarnya kebutuhan utama kita.
Untuk menurunkan emisi karbon ini.
Adalah dengan meninggalkan kendaraan pribadi.
Arah subsidinya diarahkan kepada kendaraan pribadi.
Yang jelas-jelas sangat bias ke kelompok kaya.
Dan semakin melestarikan penggunaan.
Ini menjadi aneh.
Ada upaya untuk memberikan subsidi.
Harusnya yang diberikan adalah.
Subsidi untuk kendaraan umum.
Begitu ya, bagaimana agar seluruh
Transportasi bis kita itu.
Basisnya bis listrik misalnya.
Ketika kemudian yang didorong-dorong.
Adalah kendaraan pribadi lagi-lagi.
Yang mendapatkan manfaat masyarakat kaya.
Masyarakat kaya pun umumnya.
Juga menjadikan kendaraan listrik ini.
Kan masih kendaraan.
Cadangan lah gitu ya.
Jadi kemanfaatannya semakin rendah sebenarnya. Gitu.
Energi APBN-nya besar.
Tapi manfaatnya rendah.
Kalau dibandingkan karena memang.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Yusuf ya.
Nantinya kendaraan listrik ini memang.
Diproyeksikan akan menjadi kendaraan kedua.
Kendaraan ketiga dari individu yang ada.
Walaupun ada banyak juga.
Keuntungan yang bisa didapatkan.
Salah satunya kalau kendaraan listrik kan.
Biasanya bebas ganjil genap.
Itu mungkin jadi salah satu.
Stimulus juga kah?
Begitu untuk bisa.
Melakukan transaksi terhadap kendaraan listrik.
Tapi kalau kita bicara secara umum lagi-lagi.
kendaraan listrik di tahun dua ribu dua puluh satu
Ini bisa dikatakan realistis atau tidak sih?
Sebenarnya untuk bisa.
Tercapai oleh pemerintah Indonesia khususnya?
Kalau pemerintah ingin semakin mendorong.
Itu sebenarnya hal yang
Karena memang arah dunia.
Kita memang arahnya ke sana.
Berbasis kendaraan pribadi.
Asal kita masih buruk.
Masyarakat masih enggan menggunakan transportasi umum.
Transportasi umum kita pun masih belum sepenuhnya berbasis listrik.
Ini menjadi memprihatinkan sebenarnya.
Lagi-lagi tadi itu.
Sektor hulu kita juga masih sangat bermasalah.
Pembangkit listrik kita itu.
Masih sangat bergantung kepada.
Dalam hal ini batu bara.
Batubara, kita harus ingat.
Sebenarnya kita juga.
Dulu kita besar-besaran investasi di PLTU batubara.
Karena batu bara murah ya.
Tapi sekarang batu bara itu sebenarnya mahal.
Dan kita saat ini masih mendapatkan.
Dalam beberapa detik.
Privilege gitu ya.
Harga listrik kita tidak naik terlalu besar.
Lebih karena kita memiliki mekanisme DMO.
Domestic market obligation untuk batubara.
Pengguna kendaraan listrik pun.
Sebenarnya sudah disubsidi besar-besaran.
Dengan DMO ini.
Masih nanti harus dikasih pula.
Subsidi kendaraan listriknya ini.
Menurut saya ini sangat berlebihan.
Ya, jadi pemberian subsidi kendaraan listrik ini.
Dinilai berlebihan ya.
Dan juga sejumlah pihak juga menilai bahwa.
Pemberian subsidi ini terkesan terburu-buru ya.
Terutama di antaranya juga DPR.
Kemudian juga BKF.
Juga menegaskan bahwa ternyata.
Subsidi ini belum masuk dalam APBN 2021.
Nah, ini pandangan Anda.
Apakah ini kemudian semakin menegaskan bahwa
Ada kepentingan tertentu di dalamnya?
Ya, jelas Mbak ya.
Kita sangat mempertanyakan itu ya.
Ketika APBN 2023 itu sangat terbatas.
Kemudian tahun depan kita akan menghadapi krisis global.
Di saat yang sama komoditi.
Harga komoditas itu sudah turun.
Sudah berakhir commodity boom.
Pendapatan perpajakan kita menjadi sangat terbatas tahun depan.
Ini tiba-tiba ada wacana belanja baru.
Bisa puluhan triliun ini ya.
Kalau benar-benar dilaksanakan secara masif ya.
Ini kan aneh sekali begitu ya.
Ketika kita banyak membutuhkan anggaran tahun depan.
Untuk ketahanan ekonomi kita.
Ya, dari krisis global.
Kemudian menjaga daya beli rakyat ya.
Terutama melalui penguatan.
Bantuan sosial dan juga jaring pengaman sosial kita.
Dan kemudian juga tentunya ketahanan pangan dan energi kita yang kritis ya.
Itu membutuhkan prioritas fiskal yang luar biasa.
Tiba-tiba masuk agenda subsidi kendaraan listrik gitu.
Aneh kita melihatnya gitu.
Ini arah prioritas pemerintah bagaimana sebenarnya begitu ya.
Menghadapi situasi krisis global tahun depan yang krusial sekali gitu.
Artinya perlu ada kemudian kajian ulang ya.
Jika memang nanti benar-benar mau diterapkan subsidi kendaraan listrik ini di Indonesia.
Karena sebenarnya tujuannya baik.
Untuk tadi untuk terkait dengan membantu fiskal.
Karena subsidi untuk bahan bakar fosil dinilai akan semakin berkurang.
Kemudian juga bisa menciptakan goalnya net zero emission.
Begitu ikut ambil bagian dari kepentingan global.
Tapi lagi-lagi jangan sampai salah aturan yang diterapkan.
Terima kasih banyak Pak Yusuf.

Wibisono sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected. Sama-sama, Mbak Mevri.
Terima kasih, Pak.